Seiring tumbuh kembangnya, si kecil tak hanya membutuhkan ASI.
Tapi juga makanan pendamping ASI atau MPASI.
Menurut WHO atau Organisasi Kesehatan Dunia,
Waktu yang tepat untuk mulai memberikannya adalah usia 6 bulan.
Bayi disarankan menerima makanan pendamping sebanyak 2 atau 3 kali sehari.
Saat usia 6 hingga 8 bulan.
Lalu 3 atau 4 kali sehari pada usia 9 sampai 12 bulan.
Tekstur makanan pendamping yang dikenalkan juga bertahap.
Mulai dari lumat, lembek, hingga keras.
Saat bayi sudah masuk usia makan,
Makanan pertamanya menjadi hal yang penting diperhatikan.
Jika pengalaman makan pertamanya menyebalkan,
Bisa menjadi cikal bakal bayi sulit makan.
Untuk mendapat varian menu MPASI,
Kini para ibu bisa dengan mudah mencari ide-ide masakan dari media sosial.
Banyak akun yang menawarkan resep MPASI dengan bahan-bahan yang mudah didapat.
Cara memasaknya pun terbilang ringkas.
Meski demikian, penampilan akhirnya ternyata menarik.
Menu variatif, sehat, dan enak.
Bisa memberikan pengalaman makanan pertama yang menyenangkan buat si buah hati.
Oke, gitu ceritanya nih.
Buat ibu-ibu udah langsung lah sekarang ya nonton Good Morning.
Ini penting nih, bapak-bapak ngeliatin dulu.
Ngeliatin dulu atau nggak ngabisin kalau ternyata anaknya nggak mau gitu.
Iya, saya bagian ini aja, cleaning service.
Nah, kita tadi udah ngomongin tentang MPASI.
Sudah ada nih sekarang di studio kita.
Kusandari, pegiat makanan sehat.
Yang akan berbagi pengetahuan ya dan juga pengalamannya dalam membuat makanan pendamping ASI.
Selamat pagi, Mbak Ai.
Good morning. Jadi gimana nih ceritanya nih?
Kalau untuk MPASI ya, sebutannya MPASI gitu kan?
Itu apa aja yang harus diperhatiin dari mulai nutrisinya,
Terus kemudian juga apa teksturnya gitu supaya baby itu bisa senang malahan ya.
Sebenarnya kalau dari yang aku pelajari dan dari pengalaman sebagai seorang ibu.
Sebenarnya banyak sekali yang kita perlu perhatikan.
Yang pertama adalah kecukupan nutrisi.
Jadi bahan-bahannya itu kita harus perhatikan.
Apa saja gitu.
Dan bergantian, jangan cuma kita kasih itu-itu saja. Plus bentuk makanannya itu juga menentukan, Mas.
Oke, bentuknya juga.
Supaya bayi kita itu lebih semangat.
Karena biasanya tuh kan kalau makanan pendamping ASI awal-awal tuh biasanya yang ke bubur-bubur gitu kan.
Harus kayak gitu atau justru bisa dibentuk dengan cara yang lain ya?
Kalau awal-awal itu kan semua ditentukan dari kemampuan mengunyah si bayi.
Jadi awal-awal mungkin dari tekstur lumat.
Sampai nantinya ketika sudah kemampuan mengunyahnya naik.
Dia akan semakin padat.
Terus kayak bentuk makanan.
Terus suasana makan itu sangat membantu. Bikin Semakin menarik ya.
Jadi pengalaman makan juga nggak akan bikin trauma atau kaget.
Tapi justru menyenangkan.
Tapi udah ngerti juga kayak gitu ternyata ya.
Iya, udah ngerti juga.
Nah, ini salah satu menu yang sudah disiapkan oleh Mbak Ai ya.
Boleh kita lihat ini bisa dimakan oleh bayi umur berarti 6

Bulan ke atas.
Sampai toddler juga bisa ya.
Dan jadi ini adalah salah satu, ini namanya arancini.
Inspirasi dari makanan Itali, tapi ini versi.
Berarti gampang dong di ini ya, diikuti.
Jadi makanan ini bisa dikonsumsi dari 6 bulan sampai toddler.
Supaya bapak ibunya juga bisa makan.
Oh, bapak ibunya juga ini.
Kita nyicip, tapi kita bisa sesuaikan teksturnya.
Dengan kembali lagi tadi kemampuan mengunyah bayi.
Kalau bapak ibunya nyicip pakai sambal.
Sampai makan tapi sama anaknya ya, kepedesan. Gimana gimana?
Nah, ini apa aja nih? Kalau saya lihat di sini ada wortel.
Lalu bahan-bahannya ada wortel, ada telur, ada bayam karena bayam itu bagus sekali.
Dia kaya akan zat besi, Lalu ada proteinnya hari ini pakai daging merah. Ya.
Lalu sebagai
Sumber karbohidratnya hari ini memakai mixed grain rice alias nasi yang dicampur dengan biji-bijian.
Saya pakai sorghum dan juga pakai quinoa.
Jadi sumber karbohidratnya itu beragam.
Aja ya, di apa di.
Dilumat, diuntal-untal, dibentuk mungkin bola-bola kecil seperti ini.
Nah, habis itu ini juga bisa di stok di freezer.
Jadi kalau buat ibu-ibu kalau mau bekerja pagi, ya kan, langsung tinggal keluarin goreng atau Wah, itu penting banget. Terus
Kemudian di ini ya, ini pakai tepung apa nih?
Nah, ini saya pakai tepung almond karena kacang-kacangan itu juga vitamin B dan zat besi itu juga bagus dibandingkan kita pakai Ini mau dicoba digoreng.
Atau gimana?
Ini tadi Mbak Ait bilang bisa ditaruh di freezer ya, itu tahannya berapa lama tuh?
Kalau tahan berapa lama? Biasanya kalau makanan di freezer itu aku dari 2 minggu.
Tapi nggak lebih dari satu bulan.
Nggak lebih dari satu bulan dihabiskan begitu ya.
Tapi memang kalau misalnya kita punya anak bayi juga kan kadang-kadang anak bayi itu moody ya.
Kadang pengen hari ini doyan banget nih makan makanan yang ini, besoknya belum tentu.
Jadi ini sebenarnya solusi yang bagus juga nih kalau misalnya kita udah masaknya agak banyak lalu ditaruh ke dalam freezer, bisa dicoba lagi mungkin untuk beberapa hari ke depan.
Nah, kalau untuk minyaknya.
Kan yang oke untuk bayi, yang nggak apa-apa nih untuk bayi atau anak nih.
Pakai minyak apa nih? Minyak kelapa ya?
Sebenarnya untuk seluruh manusia paling bagus ya itu adalah untuk menggoreng itu adalah minyak kelapa.
Dan kita beruntung sekali karena di Indonesia ini gampang sekali mendapatkan kelapa kan ya.
Dan murah juga harganya.
Kenapa kelapa? Karena ketika dipanaskan minyak kelapa itu yang dia bisa stabil dibandingkan minyak yang lain.
Malahan jangan pakai kayak minyak olive oil kayak gitu-gitu ya?
Sayang juga sih sebenarnya mahal. Oh iya, Kalau
Itu dia salah satunya budget juga menentukan.
Iya, sebagai ibu-ibu ya kan.
Saya lihat di sini ada garam. Nah, ini juga kan menarik ya. Kadang-kadang ada yang mau pakai bumbu atau nggak mau pakai bumbu, itu gimana tuh menentukannya?
Jadi memang garam dan gula itu bukan dilarang dalam MPASI yang saya pelajari, tapi salt is Okay but not too salty. Jumlahnya.
Jadi jangan jumlahnya jangan keterlaluan dan kita juga bisa pilih garam yang baik gitu.
Nah, garam yang baik kayak gimana tuh?
Kalau ini hari ini ya betul, hari ini saya lagi bawa Himalayan salt, bisa dibuka.
Tapi juga mahal. Tapi sekali lagi. Sedikit
Kita di Indonesia ada sea salt Bali, Kusamba, dengan harga yang lebih terjangkau itu lebih bagus.
Dia tidak melalui proses pemutihan dan lain-lain.
Lebih natural ya.
Oke, nah tapi tentunya kita penasaran juga ya tentang seputar gizi anak dan juga makanan ini bagaimana sih yang paling tepat untuk anak dan bayi juga.
Sekarang kita sudah datang nih hadir di studio dokter anak. Selamat pagi.
Mbak Ranti Hana, apa kabar?
Praktek aja di rumah nanti ya.
Kalau misalnya saya mau curhat sedikit deh, karena saya juga kan punya anak umur 1 tahun nih.
Kadang-kadang anak itu punya masa-masanya dia GTM atau gerakan tutup mulut yang benar-benar.
Demo, dia mogok makan ya.
Nah, itu gimana tuh caranya untuk misalnya kita mengatasi biar dia mau makan tanpa memberikan makanan-makanan yang sebenarnya belum baik buat dia misalnya?
Oke, jadi kalau yang kita sering sebut gerakan tutup mulut itu memang istilahnya fase yang
Pasti akan ditemukan oleh semua ibu-ibu dan anak-anak.
Jadi jangan khawatir, pasti itu terjadi.
Nah, salah satu caranya adalah tadi yang seperti udah dibilang sama Mbak Ayi ya, dikasih variasi makanan yang bermacam-macam.
Jadi bisa dari makanannya sendiri ataupun bentuknya nih seperti ini yang biasanya dia makannya di mangkok, ada bubur.
Kalau ini dikasih yang dia bisa mulai pegang sendiri sambil melatih juga kemampuan motorik halusnya ya.
Dan juga bisa juga kita berikan bersamaan dengan keluarga.
Jadi kita makan sama-sama.
Rame-rame supaya anak kita juga ngeliat, oh mama makan, papa makan gitu.
GTM itu terjadi ketika bapak ibunya sibuk main handphone dan anaknya disuruh makan sama asisten rumah tangga ya. Nah,
Mungkin gitu.
Mogok minta perhatian kayaknya ya.
Nah, itu kalau untuk kan ada juga nih sekarang istilahnya yang juga mulai populer itu baby led weaning ya.
Anak tuh memang dia pegang sendiri terus makan sendiri mulai dari awal lah, dari sekitar 6-7 bulan begitu.
Itu gimana tuh, Dok? Bisa juga dicoba?
Jadi sebetulnya yang kita terapkan adalah istilahnya bukan baby led weaning tapi responsive feeding.
Jadi tetap kalau dari WHO dan Ikatan Dokter Anak Indonesia kita memberikan makanan sesuai dengan kemampuan anak.
Jadi pada usia 6 bulan anak tuh memang makanan yang bisa dia proses itu yang lumat.
Jadi disaring ataupun misalnya di blender halus gitu ya.
Dan karena kemampuan motorik halus dan juga koordinasi tangan mulutnya tuh belum terlalu baik.
Sehingga kalau misalnya 6 bulan pertama kemudian langsung kita kenalkan itu mungkin tidak akan mencukupi kebutuhan gizinya seluruhnya.
Jadi kita lebih ke arah istilahnya responsive feeding, yaitu anak tetap di encourage, tetap di apa namanya, didorong untuk mencoba makan sendiri.
Tapi kita sebagai orang tuanya tetap memastikan bahwa jumlahnya, gizinya adekuat gitu, sesuai.
Nah, kalau untuk menghindari anak ntar sudah besarnya jadi picky eaters atau milih-milih atau mungkin trauma nggak mau makan, itu gimana tuh?
Pertama adalah kita berikan variasi yang terus-menerus.
Jadi jangan dulu menyerah kalau misalnya anak satu kali misalnya dia nyoba brokoli, nggak enak.
Terus kita langsung pikir, aduh ini anak nggak suka brokoli.
Bisa dibilang nggak mau atau nggak suka terhadap suatu bahan makanan, bahkan dikatakan kalau dia udah 20 kali mencoba dan 20 kali menolak.
Jadi kalau belum 20 kali artinya belum tentu dia Nggak mau.
Gitu.
Mungkin dari moodnya, hari ini dia pengennya warna orange, baru besok mungkin dia mau tertarik sama yang warna hijau, seperti itu.
Kalau intensitas makanan itu berapa banyak tuh sehari itu?
Itu juga sesuai dari usia dan kemampuan.

Jadi dari usia 6 sampai 8 bulan kita berikan makanan utama atau makanan pokok 2 sampai 3 kali dengan makanan selingan 1 sampai 2 kali.
Nutrisi yang paling dibutuhkan pada saat itu?
Jadi kenapa kita memulai pemberian makanan pada usia 6 bulan?
Karena pada saat itu ASI sudah tidak bisa lagi memenuhi seluruh kebutuhan gizinya.
Tambal dari makanan.
Di antaranya yang kita harus.
Penuhi adalah kebutuhan.
Karbohidrat untuk energinya.
Kemudian juga mikronutrien seperti
Zat besi, seng, vitamin A.
Itu yang saya dengar.
Salah satu yang paling penting itu adalah zat besi ya.
Untuk IQ-nya biar oke.
Nah, ini juga salah satu makanan yang juga dipenuhi dengan
Zat besi tersebut.
Dan juga kalau kita lihat ini sudah jadi nih.
Tadi sudah di.
Cepet banget ya berarti ya, gampang.
Itu bisa langsung dipraktekin di rumah ya. Coba Baby Prabu aja.
Kok jadi malu dilihatin? Enak ya.
Wah, berarti kalau misalnya anaknya lagi GTM.
Kita yang habisin lagi jangan.
Doyan atau nggak bikinnya agak banyak gitu buat kita.
Nah, ini juga tapi disandingi.
Garnishnya itu dengan.
Ada ini tertentu nggak?
Ada alasan tertentu nggak?
Tadi ya seperti yang aku udah ceritakan.
Ini udah di briefing dulu nih sama Dokter Ranti.
Bahwa penyerapan zat besi itu akan lebih baik lagi di tubuh kita.
Asupan vitamin C-nya juga baik ya dok ya.
Jadi salah satunya adalah dari Tom.
Kalau anak saya tuh anehnya gini ya.
Dia suka GTM ya tadi ya.
Tapi kalau dikasih timun itu dimakan terus.
Timun aja dimakannya tuh.
Oh, nah itu juga kayak gimana tuh, Dok?
Karena pernah anak saya juga saya kasih.
Saya kasih wortel, tapi ternyata kayaknya kebanyakan vitamin A.
Nah, itu kalau misalnya anak tuh ada yang
Milihnya tuh cuma satu jenis makanan.
Gimana sih cara kita untuk mensiasatinya?
Memang kalau seperti itu ya satu.
Kita tetap harus coba terus.
Tapi mungkin caranya dibarengin sama makanan yang dia udah suka.
Jadi misalnya dia sukanya kan tadi kata Mbak.
Sukanya wortel nih.
Terus kita mau memperkenalkan sebetulnya.
Ini yang lain, misalnya kentang gitu.
Kita sandingkanlah tuh si wortelnya sama kentang gitu.
Mungkin lama-lama dia jadi ngambil kentangnya.
Atau misalnya dibuat seperti perkedel gitu ya.
Yang udah dicampur wortel.
Jadi kelihatan warnanya, kelihatan rasa wortelnya.
Tapi sebetulnya dia sudah mencicipi makanan yang lainnya gitu.
Mungkin itu tricky-trickinya ya.
Ini kayak Mbak Ai bikin kan ini semua udah terselubung di situ semua ya.
ada ada karbon hidrat protein semua
Jadi protein ngakal ya.
Yang penting pokoknya ada aja dimasukin semuanya.
Jangan lupa bumbu kesabaran dan juga persistensi.
Itu yang paling penting.
Karena ini kan masalah klasik ibu-ibu ya.
Biasanya istri saya juga kalau udah apa?
Ngasih makanan ke baby dan babynya nggak mau.
Itu kan kayaknya ngerasa bersalah gitu.
Kepikiran ke mana-mana gitu.
Ternyata ya itu tadi ya, ngakal.
Jangan lupa juga untuk sabar.
Betul, itu perjuangan setiap hari.
Pagi mau curhat lagi, mumpung lagi gratis nih curhatnya.
Nanti aja ya di belakang ya.
Saya minta nomor teleponnya ya.
Ya itu dia ya tadi, mudah-mudahan tentunya tipsnya berguna nih.
Untuk ibu dan bapak di rumah.
Yang sedang pusing menghadapi anak yang GTM.
Bisa coba tips-tips yang tadi sudah kita berikan.
Ini makanan yang penting supaya baby bisa pintar dan juga kreatif.
Kalau kreatif nanti bikin konten ya.
Bikin konten, karena sekarang ini kan content creator tuh lagi ini ya.
Lagi mendapatkan tempat yang luar biasa nih.
Nah, panggung selebrasi bagi para content creator YouTube.
FunFest Showcase kembali digelar untuk kelima kalinya.
Mulai dari Ria Ricis, Marion Jola, Young Lex, hingga musisi Jogja Project.
Informasinya saat lagi di Good Morning.
Dan terima kasih banyak sudah hadir di studio Good Morning.